Benar yang dikatakan Rafael.
Ternyata dugaanku nggak salah.
Memang Aldebaran yang bikin.
Tanpa batas waktu.
Ke rumah sakit nggak?
Aku mau pamit sama papa. Santai. Udah semua? Udah. Mas, Aku masuk dulu ya. Ya. Ya udah, saya temenin.
Ketemu papa ya? Nggak usah, Mas. Kenapa? Kan lebih enak kalau.
saya tunggu disini ya
Seperti ini kan? Tapi kayak lebih baik aku ngomong dulu berdua sama papa ya.
Gak apa-apa kan kamu nunggu di luar? Ya udah kalau kamu maunya gitu. Saya tunggu.
Alhamdulillah udah jauh lebih enak sayang.
Maaf Pak, tangan kiri.
Kalau nggak pakai kacamata lihat kamu buram nanti.
Mama mana, kok papa sendirian?
Mama lagi ke kantin sebentar katanya.
Uh,
Aku ke sini sebenarnya.
aku kesini sebenarnya
tidak ada apa
Hmm?
Karena hari ini aku memutuskan.
Untuk balik ke rumah Mas.
Elsa.
Insya Allah aku yakin.
Aku ngelakuin ini juga.
Dan untuk Reina.
aku baru baru sadar kalau aku tuh adalah ibu yang sangat egois

aku cuma mentingin
Mentingin.
Diri aku sendiri.
Kalau misalkan aku sama Mas Al berpisah.
kalau misalkan aku sama masalah berubah
kami perlu berpisah
Yang kasihan itu, yang kecewa itu adalah Rena.

Rena di saat seperti ini pasti butuh.
Sosok seorang ibu.
Papa bisa merasakan betapa besar cinta kamu sama Rena.
Papa juga sama.
Anak itu menggemaskan sekali ya.
Entah kenapa juga.
Aku berpikir kayak.
Rena seperti anak kandungku sendiri sekarang.
Papa mau tanya.
Apa kamu sudah bisa memaafkan Al? Sudah bisa menerima semua kebohongan yang Al.
Waktu kalian kemarin dinner.
Ada kebohongan yang selama ini.
Mas Al tutup tutupin sama aku.
Dan akhirnya dia juga.
Dia membayar saksi.
Untuk memberatkan hukuman aku, Pak.
Benar yang dikatakan Rafael.
Ternyata dugaanku nggak salah.
Memang Aldebaran yang bikin.
Ya pasti berat lah, Pak.
Karena aku udah ngalamin banyak kehilangan.
Pasti juga gak mudah.
Untuk aku percaya lagi sama.
tapi aku mencoba
Tapi.
aku gak boleh berpikir pikir
Aku.
Gak boleh egois.
Aku juga harus ngakuin.
Ini semua untuk Reina.
Ya, kalau ini sudah jadi.
Papa cuma bisa mendoakan.
Yang terbaik buat kamu.
Mendoakan kamu selalu sehat.
Siapa ya?
Ingat ya, Nak.
Jangan pernah lupa untuk berdoa.
Minta petunjuk sama Allah.
Agar kamu selalu dikuatkan.
Yaudah aku pulang dulu ya.
Salam buat mama.
Nanti aku main-main lagi ke sini.